Semangat juang itu tetap ada, bergelora memecah keheningan.
Mereka gugur demi bangsa yang luhur.
Kenanglah jasa mereka dengan bangkit merdeka dan tetap berkarya.